Penipuan digital ataupun penipuan online bisa menimpa siapa pun dan kapan pun.
Meningkatnya aktivitas masyarakat secara online, bekerja, belajar,
Transaksi perbankan, investasi, hingga undangan pernikahan kini dilakukan secara online.
Peran digital memang membantu kehidupan masyarakat, namun kita tidak boleh lengah.
Lalu bagaimana kronologi serta cara untuk mencegah dari pencegahan penipuan online?
Awal 2023, Direktorat Tindak Pidana Siber Bareskrim Polri menemukan kasus penipuan kepada sekitar 500 korban.
Total kerugian mencapai belasan miliar rupiah.
Umumnya korban menerima kiriman file berjenis APK melalui aplikasi WhatsApp.
Judulnya bermacam-macam, mulai dari tautan paket, undangan digital,
Hingga iming-iming mendapatkan uang dari memberikan tanda like pada video YouTube.
Seringnya sih lewat WhatsApp ya. Itu bisa.
Berupa undangan pernikahan, terus ada juga yang konfirmasi pengiriman paket dari kurir gitu.
Padahal lagi nggak pesan paket apa-apa.
Ya, 2 hari yang lalu pernah. Ya.
Seperti kayak yang konfidensial gitu.
Saya dari WhatsApp gitu.
Biasanya bank gitu atau ada e-commerce gitu kayak gitu.
Ketua Lembaga Riset Keamanan Siber dan Komunikasi Cisrek Pratama Persada mengatakan,
Pelaku kejahatan siber selalu memodifikasi.
Meski demikian, teknik yang digunakan masih serupa.
Yakni Remote Access Trojan atau RAT.
Jika file berjenis APK yang dikirimkan sang penipu dibuka korban,
Tak lama kemudian, ponsel korban pun sudah disusupi RAT.
Alhasil, ponsel korban bisa dikuasai tanpa perlu mengambil fisik ponsel tersebut.
Jadi seperti kita ini megang handphone, tapi handphonenya di jarak di tempat lain gitu.
Jadi kita bisa buka.
Kita bisa buka aplikasi e-commerce gitu.
Kita bisa belanja suka-suka kita pakai handphonenya orang lain.
Lantas, apa yang sebaiknya dilakukan korban yang sudah terlanjur membuka file APK tadi?
Pertama, segera matikan koneksi internet di ponsel tersebut.
Lalu uninstall semua aplikasi mobile banking.
Kemudian lakukan reset factory atau format ponsel.
Sehingga kondisi ponsel.
Menjadi seperti saat baru dibeli.
Selanjutnya, segera ganti password dan PIN aplikasi mobile banking serta kartu ATM.
Selain itu, ada beberapa tindakan preventif yang bisa dilakukan untuk mencegah penipuan online ini.
Pertama, gunakan antivirus pada gadget Anda.
Kedua, unduh aplikasi dari sumber yang terpercaya.
Ketiga, jangan abai proteksi pada gadget Anda.
Keempat, waspadailah jika ada aplikasi yang meminta akses.

Kelima, aplikasi RAT biasanya akan meminta izin untuk mengakses gadget Anda.
Jangan berikan akses.
Dan terakhir, ganti password dan PIN Anda secara berkala.
Internet ataupun online memberikan Anda kemudahan serta kecepatan dalam beraktivitas.
Namun internet tidak memberikan Anda kerahasiaan ataupun keamanan.
Mentari Tanzil, Maria Oktober, Jakarta.